Dengan peralatan seadanya, sejumlah warga dan petugas Taman Nasional Komodo.
Berusaha memadamkan kebakaran di kawasan Taman Nasional Komodo.
Di Kabupaten Manggarai Barat, Nusa Tenggara Timur.
Yang mulai terlihat Selasa sore sekitar pukul 15 waktu Indonesia Tengah.
Selain kurang peralatan memadai, lokasi yang berbukit membuat pemadaman sulit dilakukan.
Luasnya areal kebakaran Pulau Rinca yang diperkirakan mencapai lebih dari 10 hektar.
Membuat api dapat terlihat dari pulau-pulau di sekitarnya.
Api berawal dari ujung barat Pulau Rinca yang merupakan kawasan tidak berpenghuni.
Diduga api muncul akibat kemarau dan angin kencang.
Diduga disebabkan karena faktor cuaca yang panas, udara yang kering, dan angin yang bertiup kencang.
Dan berhasil kami padamkan.
Dengan mengerahkan 43 personil ditambah tim tambahan 11 orang.
Rabu petang, belasan personil polisi Airud Labuan Bajo berusaha memadamkan bara api.
Yang berpotensi memicu kembali terjadinya kebakaran.
Dikutip dari detik.com, hingga Rabu kemarin belum ada laporan komodo terdampak peristiwa kebakaran ini.
Pihak Taman Nasional Komodo juga masih terus menyelidiki penyebab kebakaran.
Kebakaran kali ini adalah kebakaran yang kedua.
Kalinya di kawasan Taman Nasional Komodo selama tahun 2020.
Agustus lalu kebakaran melanda Laju Pemali, bagian selatan Pulau Komodo.
Yang menyebabkan 10 hektar lebih kawasan Padang hangus.
Diduga kebakaran terjadi karena kemarau panjang dan cuaca panas.
Proses pemadaman agak sulit dilakukan karena berada di lereng terjal.
Personel Balai Taman Nasional Komodo mendistribusikan air laut untuk memadamkan api.
Dikutip dari cnnindonesia.com, sebelumnya Agustus 2018.
Lalu, Gili Lawa darat yang masuk kawasan Taman Nasional Komodo juga terbakar.
Kebakaran membuat salah satu wilayah yang kerap jadi spot populer untuk foto sempat rusak.
Kawasan Gililawa merupakan tempat terbaik untuk menikmati matahari terbit dan terbenam.
Kebakaran membuat petugas Taman Nasional Komodo harus menerjunkan satu peleton tim pemadam.
Api akhirnya bisa dipadamkan dini hari keesokan harinya.
Sejumlah wisatawan serta pengunjung terakhir sempat diperiksa.
Buntut kebakaran Gililawa.
Taman Nasional Komodo kembali.
Mengingatkan wisatawan untuk dilarang merokok dan menyalakan api.
Dengan ancaman pidana serta denda miliaran rupiah.
Belum jelasnya penyebab kebakaran yang semakin sering terjadi di kawasan Taman Nasional Komodo.
Membuat pemerintah Provinsi NTT meminta pengelola TNK untuk segera membuat laporan lengkap.
Pemprov NTT juga berencana mendorong pemerintah pusat mengembangkan infrastruktur.
Mencegah peristiwa berulang.
Ya, itu kita prihatin tentunya.
Karena kebakaran di sebuah taman nasional yang sangat indah dengan.
Di dalamnya ada komodo yang one and only.
Tentunya kita prihatin ke depan harus dilakukan langkah-langkah agar itu tidak boleh terjadi lagi.
Kebakaran-kebakaran itu tidak boleh pernah terjadi di Taman Nasional.
Dikutip dari cnbcindonesia.com,
Media sosial membuat objek wisata Taman Nasional semakin populer.
Di masa sebelum pandemi, 150 ribu wisatawan bisa berkunjung setiap tahun.
Dengan penerimaan bukan pajak dari Taman Nasional Komodo di tahun 2016 mencapai
2,8 miliar rupiah.
Tim Liputan CNN Indonesia.